Edgar, Edgar bangun.
Kenapa kamu mesti tidur di sebelahku? Kita di mana?
Ra, tenang, Ra. Kita di motel, Ra. Motel?
Apa yang udah kamu lakuin sama aku,
Edgar. Tenang, Ra. Aku bisa jelasin semuanya. Edgar.
Itu balik ke kontrakannya aja, Jo.
gar bukan itu gar bukan itu gar
Itu ya. Lo itu nggak.
Perluin itu cuma situasinya. Seakan-akan itu.
Sanggup nyakitin Ratu. Lo pasti bisa. Lo jangan.

Dia. Kalau begitu saya permisi dulu ya, Mas ya. Ya, makasih. Ratu, lu pergi ke mana sih? Semua ini gara-gara
Gue kalau aja.
Sampai ketemu. Harus. Gar, Gar, Gar. Gar, lo harus ke kamar Ratu sekarang, Gar. Sorry, Jo. Gue kan udah bilang sama lo. Gue gak mungkin melakukan
Terus Ratu Anfal kan? Ratu. Ratu.
Gue tadi cuman bohongin lo, biar lo bisa ke sini senang.
Tenang aja, Gar. Pokoknya nih pintu sama
Bisa berterima kasih sama gue.
buat ah udut itu
Ratu! Ratu! Apaan sih?
Kamu tuh jangan seenaknya gitu dong.
Siapa yang bolehin kamu pergi di tengah-tengah latihan?
Aduh, Rama, bentar lagi tuh pertandingan.
Kamu tuh harus belajar disiplin.
Lupain semua yang bisa ganggu konsentrasi kamu, Rama.
Bisa nggak sih untuk sekali ini aja diem?
Rama kenapa sih?
Belum pernah dia bentak gue kayak gitu.
Padahal maksud gue kan baik.
Kalau dia nggak serius latihan.
Gue takut dia bakal kenapa-kenapa di pertandingan nanti.
Kenapa kamu bisa tidur di sebelahku?
Ratu Nara.
Apa yang udah kamu lakuin sama aku, Edgar?
Tenang, Ra. Aku bisa jelasin semuanya.
Gimana kalian semalaman? Hmm?
Pasti sangat indah ya.
Kalian ini berdua emang paling paling.
Mana dari bar kalian minta langsung anterin ke motel lagi.
Di sepanjang perjalanan kalian berpelukan.
Ya, tapi nggak apa-apa sih.
Yang penting kalau teman senang, aku juga senang.
ini semua gak mungkin
Masa kamu nggak inget sih?
Atau Belaga lupa?
Hehehe, kan kamu yang minta dianterin ke motel ini.
Bahkan kamu itu minta diabadikan momen-momen spesial kamu.
Kamu mau lihat?
Itu semua nggak mungkin.
Hei, di dunia ini apa yang nggak mungkin?
Edgar itu udah pinjemin kamu duit 30 juta.
Jadi semuanya mungkin aja kan?
Udah keterlaluan, Jo.
Lu udah bener-bener keterlaluan.
Lu kenapa marah-marah sama gua, Gar?
Gue ini berusaha bantuin lo kok.
Lu bukan dibantuin gue, Jo.
Tapi lo malah bikin Ratu tambah menderita, tau?
Pokoknya gue akan cari dia.
Dan gue akan bilang sama dia kalau sebenarnya semalam tidak ada apa-apa antara gue sama dia.
Itu semua cuma ide busuk lo.
Kalau emang lo mau bilang yang sebenar-benarnya silakan, Gar.
Tapi dengan satu konsekuensi, lo akan kehilangan Ratu untuk selama-lamanya, Kak.
Karena kalau Ratu tahu yang sebenarnya terjadi.
Ratu akan dengan mudah kembali sama Rama.
Dan dia akan ninggalin lu.
Tapi kalau Ratu nggak tahu yang sebenarnya terjadi pada malam itu, Gar.
Maka dia akan ninggalin Rama.
Karena dia merasa bersalah kan?
Dan lu punya satu kesempatan yang bagus pada saat ini, Ga.
Saat ini lo bisa minta Ratu untuk nikah sama lo, Gar.
Dengan itu lo bisa menjaga dia dan lo bisa melindungi dia untuk selamanya, Gar.
Udah gitu kalau bilang busuk.
Udah kotor.
Aku udah kotor dan semua ini gara-gara Edgar.
Aku benci sama dia.
Ya Allah, kenapa jadi kayak gini?
Di dunia ini apa yang nggak mungkin?
Edgar itu udah pinjemin kamu duit 30 juta.
Jadi semuanya mungkin aja kan?
Semua ini gara-gara uang ini.
Apa aku cuma 30 juta di mata Edgar harganya?
Aku benci sama Edgar.
Aku benci sama uang ini dan aku juga benci sama diri aku sendiri.
Ke mana lagi aku harus mencari uang 30 juta, ya Allah.
Aku gak mau kehilangan warungku yang selama ini udah aku bangun, ya Allah.
Apa yang aku harus
apa yang aku harus lakukan
Ibu Emi masih membutuhkan uang ini.
Kalau Ratu nggak ada di makam Dika, ke mana gue harus cari Ratu lagi?
Lagi-lagi nggak konsentrasi.
Latihan tuh yang serius dong.
Pukulnya tuh yang kenceng.
Lo mau lihat yang serius?
Lihat nih ya.

l sta terus ngulau sayang tiga
Hah? Segampang itu.
kej dung dua
Kamu itu udah ngambil sesuatu yang paling

aku sayang perdebut jalanan disiert kan
aku sayang aku dungi aja lah
segampang itu kau minta maaf sama aku
Cukup, aku nggak.

Dari kamu. Gara-gara kamu.

Rama. Aku udah gak pantas lagi.

Dan itu semua gara-gara kamu.
Kamu jahat dan sampai kapan pun aku gak akan pernah lagi maafin kamu.
Maafin aku, Ratu.
Aku nggak berani bilang yang sebenarnya sama kamu.
Kalau semalam kita berdua sama sekali nggak melakukan apa-apa.
Tapi Joe benar.
Mungkin lebih baik begini.
Kesalahan aku memang tidak termaafkan, Ra.
Tapi izinkan aku menebusnya.
Aku akan mempertanggungjawabkan semua perbuatan aku ke kamu.
Meskipun aku sama sekali tidak melakukannya.
Tetap lebih baik kamu tidak tahu.
Kalau semalam aku sama sekali tidak menyentuh kamu sedikit pun.
Karena aku terlalu menyayangi kamu.
Maafkan aku, Ratu.
Aduh, Rama, kamu ke mana aja sih?
Ibu nungguin kamu dari tadi.
Rama juga minta maaf karena sampai sekarang.
Rama belum bisa ngumpulin uang untuk.
Lunasin utang ibu.
Tapi ibu tenang aja.
Sebentar lagi kan Rama ada pertandingan.
Ya bisa lah untuk melunasin sepertiga utang ibu.
Justru itu, Rama, yang ingin ibu bilang sama kamu.
Kamu tuh nggak perlu lagi capek-capek cari uang itu.
Karena ibu udah bayar lunas utang ibu.
Tapi ibu dapat uang dari mana?
Ibu juga nggak tahu.
Sepertinya ada malaikat yang baik hati ngirimin uang untuk keluarga kita.
Tiba-tiba ibu ngelihat uang itu.
Letak di atas meja ini.
Pas lagi 30 juta.
Di amplopnya ada nama ibu.
Cuman nggak ada nama pengirimnya.
Ternyata lo minjem uang sama Edgar ya?
lu udah bohongin gua
Dan gue kecewa sama lo.
Apa jangan-jangan itu Ratu?
Ratu pasti udah terlalu sakit hati dengan ucapan gue itu.
Dia pasti gak akan memaafkan gue.
Sepertinya uang itu dari Rosa deh.
Karena selama ini kan.
Kamu tahu sendiri Rosa tuh udah berbaik hati sama keluarga kita.
Dia tuh mau bantu kita karena dia tahu kalau keluarga kita tuh utangnya banyak.
Pasti dia punya uang 30 juta deh sengaja untuk bantu kita.
Kamu tahu nggak alamatnya Rosa?
Tolong dong anterin ibu ke sana.
Ibu ingin memastikan apakah uang itu dari dia atau enggak.
Ibu ingin berterima kasih sama dia.
Sebenarnya maksud kedatangan kami.
Hanya ingin mengucapkan terima kasih, Rosa.
Makasih.
Ibu tahu kalau Nak Rosa sebenarnya yang membantu keluarga kami.
Dengan bantuan Nak Rosa uang sejumlah 30 juta itu,
Amat sangat membantu.
Kami memang bisa bebas dari hutang kami.
Sekali lagi terima kasih.
Ibu dan Rama.
Jadi berhutang budi sama Nak Rosa.